Memaksakan kehendak Papa. Ratu, masuk. Tapi Masuk, Papa bilang. Maaf, Pak.
Mulai detik ini.
Kamu tidak boleh berhubungan dengan anak saya.
Kalau kamu tetap keras kepala.
Saya hancurkan hidup kamu.
Kamu pikir saya tidak tahu siapa kamu sebenarnya?
Selama ini kamu pura-pura baik terhadap saya.
Padahal kamu adalah orang yang menyebabkan anak saya meninggal.
Saya tidak perlu alasan kamu.
Pergi kamu dari sini.
Pergi kamu dari sini.
Pokoknya Papa tidak mau tahu.
Kamu tidak boleh lagi berhubungan dengan laki-laki itu.
Kenapa sih, Pa?
Apa alasannya aku nggak boleh berhubungan lagi sama Baja?
Karena laki-laki itu adalah.
Nggak ada salahnya kalau Bajak itu cuma seorang mantan supir, Pak.
Eh, kamu jangan lawan Papa ya.
Kamu harus menurut apa kata Papa.
Papa hanya menginginkan kamu tidak berhubungan lagi sama laki-laki itu.
Hidup kamu akan bahaya.
Raja adalah orang yang membunuh kakak kamu, Dika.
Kenapa kamu tidak kaget?
Maafin Ratu, Pa.
Ratu udah tahu semua itu.
Udah sejak lama.
Tapi Ratu udah maafin.
Udah maafin Rama, Pa.
Menurut Ratu nggak ada gunanya lagi kita terlalu larut dalam kebencian masa lalu.
Kak Dika juga pasti.
Kalau aja dulu Papa nggak terlalu memaksakan kehendak Papa kepada Kak Dika.
Semuanya nggak akan kayak gini, Pa.
Terus kamu mau nyalahin papa ya?
Berani-beraninya kamu.
Ratu sama sekali nggak nyalahin Papa.
Ratu cuma mau kita lupain semuanya itu, Pa.
Papa tidak akan melupakan hal itu.
Betapa sakitnya buat Papa.
Tahun Papa merasa sakit, Ratu.
Kalau kamu tetap membela laki-laki itu.
Lebih baik kamu angkat kaki dari rumah Mama. Pa.
Ratu sama sekali nggak salahin Papa.
Ratu sama sekali nggak belain dia, Pak.
Papa jangan memaksakan kehendak Papa.
Kalau memang itu yang

jangan tepuk tangannya pak
kalau america kalu kalaitions biasa
sekali lagi gotohnya
kau benar papa
Betul-betul mau pergi.
Ratu mau pergi ke mana?
Bibi tadi lihat sendiri kan?
Papa udah ngusir aku dari rumah ini.
Sifat papa memang gak pernah bisa berubah.
Papa itu memang keras dan selalu.
Padahal aku pikir.
Hubungan aku sama papa bisa jadi lebih baik.
Ratu nanti bagaimana?
Non Ratu kan nggak biasa pergi sendiri.
Bibi tenang aja.
Ratu bisa jaga diri baik-baik kok.
Ini buat Non Ratu.
Kalau nanti Non Ratu ada apa-apa.
Bibi beli itu dengan.
Dengan hasil jerih payah Bibi sendiri.
Bibi udah nabung untuk beli itu.
Itu simpen aja buat Bibi.
Ratu masih ada kok.
Ratu permisi.
Aku gak punya pilihan lain.
Ratu, ngapain lo di sini?
Aku mau cari baja.
Buat apa lagi lo cari baja?
Waktu itu kan lo sendiri yang bilang kalau lo gak mau berhubungan lagi sama Baja.
udah sekarang gue pergi sama baja
Bajak nggak ada di sini?
Gue bilang pergi, pergi.
Pergi.
baja gak ada disini
baja gak ada disini
baja gak ada disini
baja gak ada disini
Kerja.
Kenapa lagi sih? Kok murung gitu?
Pasti gara-gara Ratu ya?
Ya, tadi Ratu ke sini.
Terus aku usir aja.
Dia ngapain kamu lagi sih?
Pasti bikin kamu sakit hati lagi ya?
Hah? Tadi Ratu sempat datang?
Ya ampun, Sofi, kenapa diusir sih?
Tadi itu Tuan Ferry ribut hebat sama Non Ratu.
Sekarang Non Ratunya kabur dari rumah.
Jadi sampai sekarang Ratu belum balik, Bi.
Bener ya, Cak?
Yaudah, Bibi tenang aja, Bi ya.
Sekarang aku harus ke mana lagi?
Aku kangen sama kakak.
Aku diusir sama papa.
Aku nggak tahu harus ke mana lagi, Kak.
Boleh ya, malam ini aku tidur di sini.
Ke mana lagi nih gue mesti nyari Ratu?
Aduh, udah mana hampir pagi lagi.
Ya, Ratu pasti ke sana.